Good morning, kami awali informasi pagi ini dari doa dan dukungan untuk kesembuhan Ani Yudhoyono.
Yang terus mengalir. Kali ini dari anak-anak penderita kanker yang sama dengan Ani di
Kabupaten Aceh Utara. Ini Nurul sakitnya sama kita, Bu. Dulu Nurul sakit leukemia waktu umur.
Tahun. Sekarang sudah 11 tahun Nurul dikemo sampai rambut botak. Sekarang sudah.
Tumbuh lagi. Dulu di kemo sampai muntah-muntah, tapi Nurul tidak takut. Assalamualaikum Bu Ani. Nama
Saya Ikhlasul Amal, saya juga sakit leukemia CML. Sama seperti Bu Ani. Pesan dari Amal untuk Bu
Jaga makanan terus dan minum obat yang teratur.
Dan jangan takut untuk melakukan kemoterapi karena itu hal yang sangat bagus.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.